Inilah Snyder Malihu, siswa kelas 6 SD Inpres 59 Tawiri, Kota Ambon, Maluku.
Sepulang sekolah, anak kedua dari pasangan Yakoba Tahapari dan Stevi Malihu ini menggeluti kerajinan tenun kain Tanimbar.
Satu helai kain tenun biasanya ia selesaikan dalam 4 hari.
Waktu pengerjaan bisa lebih lama jika jenis dan motif kain yang dipesan pelanggan lebih rumit.
Satu helai kain tenun Tanimbar dibanderol Rp750.000.
Setiap bulan, siswa berusia 12 tahun ini bisa meraup keuntungan sekitar 2 hingga 3 juta rupiah.
Dari hasil kerajinan kain tenun ini, ia pun dapat meringankan beban orang tuanya.
Sebab sebagian keuntungan dari pembuatan kain tenun ia gunakan untuk membayar biaya sekolah dan sebagian lainnya ia tabung.
Sekarang saya SMP, SD kelas 6.
Saya belajar.
Tenun dari SD kelas 5. Lalu.
Setiap pulang sekolah saya membantu orang tua, ya saya menenun untuk membantu orang tua membayar uang sekolah.
Snyder Malihu belajar keahlian menenun dari sang nenek Welly Malihu yang merintis kelompok tenun ikat mawar.
Welly Malihu yang kini berusia 52 tahun ini merintis kerajinan tenun khas Kepulauan Tanimbar sejak 2009.
Awal dibentuk, rumah produksi bernama Kelompok Tenun Ikat Mawar ini hanya membina 4 orang perajin.
Rumah produksinya berlokasi di Desa Tawiri, Kecamatan Teluk Ambon, Kota Ambon, Maluku.
Namun baru berjalan beberapa waktu, rumah produksi ini tutup karena pandemi COVID-19.
Kini kerajinan ini bangkit kembali setelah Welly Malihu menggelontorkan dana pribadi dan mengajak 10 perajin.
Kini hasil kain tenun ia pasarkan melalui media sosial.
Harga selembar kain tenun bervariasi, tergantung motif kain dan tingkat kesulitan menenun.
Misalnya, untuk kain dengan motif yang rumit dan banyak pewarna dibanderol mulai Rp800.000 hingga Rp1 juta.
Sedangkan kain dengan motif yang sederhana dibanderol sekitar 5 hingga
Rp600.000. Dari.
Benang katun seperti sana sama benang klos. Jadi awalnya benang diputar dulu, kemudian dibuat motif, kemudian diatur.
Selain kain tenun Tanimbar, Welly dan kelompoknya juga memproduksi kain motif lain.
Seperti ayam jago dan kelapa raja dari Kabupaten Seram bagian timur.
Ada pula motif amakora dari Maluku Tengah serta tahuri dan belang dari kota Ambon.
Welly menyebut kini.
Rumah produksi kelompok tenun ikat mawar dapat meraup keuntungan hingga puluhan juta rupiah setiap bulannya. Said Sota, Ambon.